Maaf jika kedatangan saya menjadi kurang sopan.
Tidak perlu minta maaf, Nak.
Kami yang harusnya minta maaf.
Jaga diri baik-baik ya, Nak.
Aku tidak punya waktu untuk meladenimu, Ratu Gedeng Permoni.
Kurang ajar kamu, Nawang Wulan.
Pantas saja aku memanggilmu bodoh.
Memang kamu bodoh.
Gusti. Kurang ajar kamu, Nawang.
Benar-benar kurang ajar.
Ini pakai Nawangsih.
Dia sangat sekali menarik.
Kalau gitu kita sebaiknya ke ruangan lainnya.
Ini adalah kuda yang kuberikan pada Nawangsi saat itu.
Aku belum sempat mengajarinya banyak tentang berkuda.
Dia sudah lihai dalam berkuda sebelumnya.
kuda yang terkenal
Ini tempat tidur Nawangsi ketika dia bayi.
Dan kain ini selalu aku pakai untuk menggendongnya.
Yang belum mengerti apa-apa.
Aku dan Nawangsi.
Melakukan perjalanan panjang.
Jaka Tarub. Dinda! Tenang Kisanak, kami hanya ingin menolong. Apa benar?
Aku bisa mengerti.
Aku harus bisa melepasmu.
Aku ingin memelukmu.
Untuk terakhir kali.
Selamat tinggal semuanya.
Maaf jika kedatangan saya.
Menjadi kurang sopan.
Tidak perlu minta maaf, Nak.
Kami yang harusnya minta maaf.
Jaga diri baik-baik ya.
jangan lupa like share dan subscribe ya

Apa ini sudah saatnya?
Sebentar lagi, saudaraku.
Ikutlah dengan kami.
Ke mana kita sekarang?
Sebentar lagi Ratu Kidul akan mendapatkan pusaka Papat Bongso itu.
Aku yakin hal itu.
Kita harus bersiap-siap.
Dari mana kamu bisa memastikan hal itu?
Kamu tahu sendiri bukan?
Pusaka itu sangat kuat.
Lalu bagaimana cara merebutnya?
Kami memang tidak tahu bagaimana.
Ratu Kidul akan mendapatkan pusaka itu.
Sebelum pertarunganmu dengan Romo Teba.
Terlebih dahulu dirimu.
Aku memang sudah tidak sabar menunggu saat itu tiba.
sekarang saya dampak
jangan setuai mobil aguuk
nggak akan berjalan
Maafkan aku yang.
Belum bisa jujur kepada guru.